Bertekad mencapai Indonesia Emas 2045.
Asosiasi Pemerintah Kota Seluruh Indonesia, APEKSI.
Menggelar rapat kerja nasional di Makassar, Sulawesi Selatan.
Mulai Senin 10 Juli hingga Kamis 14 Juli.
Sebanyak 98 pemerintah kota di tanah air.
Hadir untuk memperkuat sinergitas antara pemerintah kota.
Tanpa melupakan desa sebagai pendukung kekuatan.
Sejumlah agenda digelar dalam Rakernas APEKSI 16 2023 ini.
Termasuk di antaranya perspektif tokoh-tokoh bakal calon presiden.
Yang akan berkontestasi pada pemilihan umum 2024 mendatang.
Pada Kamis 13 Juli hari ini.
Anies Baswedan, Ganjar Pranowo, dan Prabowo Subianto.
Akan dipanelkan dengan tema diskusi Indonesia.
Dan tantangan pembangunan kota di masa depan. Gubernur Jawa Tengah.
Kehadiran mereka diharapkan memberikan wawasan yang bermanfaat. Nomor urut
Bagi perkembangan kota dan masyarakat.